Hari ini 11 September 2017 pendaftaran CPNS gelombang kedua dibuka.
Nah, pada gelombang pertama 6 September lalu.
Ada sebanyak 1 juta lebih pendaftar CPNS ini.
Mendaftar untuk memperebutkan hanya sekitar 17.000 lowongan yang tersedia.
Tapi itu lumayan banyak juga ya, 17.000.
Betul. Lalu apa sih kira-kira yang membuat lowongan calon pegawai negeri sipil ini
Menjadi daya tarik tersendiri? Kita lihat bersama. 17.928 lowongan pekerjaan di 61 instansi pemerintah telah dibuka mulai 5 September kemarin. Lowongan ini meliputi 500 posisi di pemerintah Provinsi Kalimantan Utara dan sekitar 17.400 sisanya di kantor kementerian serta lembaga negara.
September mendatang. Status pegawai negeri sipil masih menjadi daya tarik bagi sebagian masyarakat Indonesia.
Jaminan seumur hidup untuk memperoleh penghasilan tetap dan tunjangan pasti.
Adalah salah satu daya tarik utamanya.
Sebagai gambaran, dilansir dari laman detik.com,
Tunjangan yang bisa diperoleh seorang PNS di pemerintah daerah DKI Jakarta.
Adalah sekitar 6 juta hingga 130 juta rupiah.
Tergantung jabatan juga masa kerja.
Atau tunjangan yang bisa didapat pegawai negeri sipil.
Misalnya, tunjangan kinerja untuk level paling rendah dengan jabatan pelaksana.
Bisa mencapai sekitar Rp5.300.000.
Sedangkan untuk pejabat struktural.
Eselon I nilainya bisa lebih fantastis.
Yakni mencapai 117 juta rupiah.
Besaran itu cukup menggiurkan bagi para pencari kerja baru.
Selain itu, daya tarik lainnya adalah seorang pegawai negeri sipil.
Dapat meminjam uang ke bank tertentu.
Hanya dengan menjaminkan surat keputusan pengangkatannya sebagai seorang PNS.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
Pendaftaran CPNS selalu diwarnai ramainya calo.
Namun pemerintah menjamin seleksi penerimaan CPNS kali ini.
Bersih dari campur tangan oknum calo.
Karena semua sistem penerimaan sudah terkomputerisasi.
Penerimaan CPNS juga menarik perhatian warganet milenials.
Yang ramai di dunia maya Twitter.
Cuitan dengan tagar CPNS atau tagar CPNS 2017.
Memenuhi lini masa Twitter beberapa hari belakangan ini.
Komentar-komentar lucu warganet pun muncul.
Yogi Prayoga, CNN Indonesia.
Benar-benar menggiurkan. Gimana? Anissa Pagi mau beralih? Langsung mendaftar mungkin ya. Nah, sekarang kita akan kembali lagi ke Mas Edwin.

Itu saya pengen tanya ini, penasaran. Jadi selama ini kan banyak yang di.

Duduk saja di depan komputer, terima gaji, pulang dari jam berapa, jam 8 pagi, pulang jam 4 sore, udah sesuai dengan jamnya begitu. Itu bagaimana menurut Mas Edwin Itu PNS tahun 70-80 kayaknya. Kalau sekarang sih udah nggak mungkin begitu.
Karena memang di samping beban kerja kita juga lumayan banyak dan berkualitas.
Kita juga harus melakukan persiapan persiapan.
Kebetulan saya bekerja di kerjasama ekonomi internasional.
Kalau Pak Menterinya mau ke luar negeri.
Kita harus mempersiapkan bahan.
Itu sampai Sabtu Minggu pun masuk.
Dan apa namanya, kalau perlu tiap hari pun saya rata-rata pulang jam 7, jam 8.
Malam, walaupun jam kerja cuma sampai jam 4 ya.
Jadi memang udah beda lah.
Sekarang sudah beda.
Namanya tuntutan pekerjaan tetap tidak mengenal waktu.
Nah, ngobrol-ngobrol soal tidak mengenal waktu.
Kalau zaman dulu dibagi dengan menyanyi itu bagaimana ceritanya?
Kita usahakan lah kebetulan.
Jabatan juga masih pelaksana.
Jadi mungkin akan agak lebih bebas dibandingkan dengan sekarang.
Yang sudah makin tinggi makin tinggi.
Jadi dan saya biasanya.
Waktu saya berkegiatan di kesenian tahun 80, 90 sampai 2000 awal.
Itu saya komitmen.
Kerjaan saya harus beres.
Dengan demikian atasan juga memberikan izin enak kan?
Kalau kita udah mengerjakan pekerjaan kita beres.
Kita meninggalkan kantor dengan baik.
Dan kita akan balik lagi pasti ke kantor.
Semua kerjaan beres.
As long as kerjaan beres, saya nggak ada masalah.
Tapi sejauh ini kalau pekerjaan dari seorang pegawai negeri sipil.
Apa sebenarnya core utama dari mereka dalam melakukan tugas itu sendiri?
Karena ya seperti tadi saya katakan.
Bahwa kebanyakan di depan komputer segala macam.
Ternyata Mas Edwin sendiri bercerita bahwa.
Sampai Sabtu Minggu juga sampai bekerja.
Kalau perlu ya.
Apakah pekerjaannya sebatas itu?
Dan bagaimana pula dengan.
Orang mengatakan bahwa itu adalah pekerjaan yang cukup santai.
Dan juga mudah begitu untuk menjadi PNS.
Ya mungkin dia belum pernah jadi PNS kali.
Kalau dia ngomong begitu.
Karena PNS itu pada dasarnya adalah abdi masyarakat.
Kita harus melayani masyarakat.
Baik itu masyarakat secara langsung.
Maupun melayani secara tidak langsung.
Kalau saya kan secara tidak langsung.
Kita melayani, kita membuat persiapan.
Kalau ada kunjungan ke luar negeri.
Kunjungan apa namanya?
Kunjungan dari luar negeri datang ke Indonesia.
Karena saya ke hubungan ekonomi internasional ya.
Ya seperti itu.
Jadi pada dasarnya kalau ditanya.
Apa core pegawai negeri adalah?
Melayani negara, melayani masyarakat.
Nah, berbicara tentang ini.
Otomatis salah satu yang menjadi daya tarik menjadi PNS adalah.
Yang tadi seperti dikatakan di paket kita tadi.
Bahwa ada tunjangan ini.
Sebenarnya apakah itu menjadi
Menjadi pusat perhatian atau tujuan dari calon pegawai negeri sipil?
Saya pikir setiap orang yang bekerja juga.
Menginginkan ada kompensasi yang baik ya.
Seberapa besar sih Mas itu untuk menjadi
Untuk pegawai awal begitu.
Berapa besar sih yang mereka dapatkan?
Waduh, saya itu zaman dulu banget ya. Udah Kalau sekarang.
Biasanya kalau kita sebagai karyawan di sini aja.
Eh, gajinya berapa sih? Gitu.
Bisa membuat kita hidup cukup.
Tapi kalau untuk menjadi orang kaya raya.
jadi pegawai negeri jangan jadi pegawai negeri
Nggak akan bisa jadi orang kaya raya.
Kalau jadi pegawai negeri.
Menjadi kaya raya itu nggak mungkin. Walaupun katanya dengan tunjangan segala macam.
Seperti di Kementerian Keuangan.
Ataupun Kementerian Perekonomian.
Sebagai pegawai negeri.
Terutama di Kementerian Keuangan gajinya juga cukup baik lah.
Makanya orang berlomba-lomba untuk menjadi pegawai negeri.
Khususnya pegawai negeri Kementerian Keuangan.
Karena memang take home pay-nya lumayan.
itu sampai seratus juta tunjungannya itu
Kalau mau tahu, jadi pegawai negeri.
Umurnya sudah nggak cukup. Harus Pokoknya.
Tidak mengecewakan lah. Oke.
Kita akan lihat sama-sama bagaimana.
Kelebihan dan kekurangan ini.
Ini menurut apa tadi pegawai ruangpegawai.com. Di
Bahwa kelebihan jadi PNS ini.
Yang pertama adalah.
Kalau misalnya ada kesalahan.
Minta tolong diralat.
Yang kedua adalah dapat tunjangan hari tua.
Ini atau dana pensiun.
Ini salah satu yang paling penting juga ya.
Lalu yang ketiga ada pengabdian untuk negara.
Keempat, jenjang karir yang jelas.
Dan ini kekurangan jadi PNS adalah tidak bisa negosiasi gaji.
Lalu ada terikat birokrasi.
Gaji yang pas-pasan.
Menurut Mas Edwin Dalam tanda kutip. Dalam tanda kutip.
Lalu yang terakhir ini adalah Keempat nih.
Sulit untuk berkembang.
Justru saya merasa bahwa sampai sekarang.
Saya juga bisa menduduki jabatan seperti ini juga.
Karena dilihat dari kompetensinya ya.
Apalagi sekarang untuk menjadi.
Menduduki jabatan tertentu.
Itu harus bidding. Jadi kita bersaing satu sama lain.
Siapa yang bisa menunjukkan kemampuan yang baik.
Tentunya bisa naik dengan baik.
Dan itu apakah tesnya itu
Untuk jenjang karir seperti itu?
Apakah rutin dilakukan atau justru?
Hanya dilihat dari sistem.
Kedekatan dengan bos begitu?
Itu tahun 70 80 lah ya.
Kalau sekarang semua.
Punya hak untuk menjadi pejabat.
Lulus di bidding. Bidding itu.
Kita nanti ada tes, tes tertulis.
Tes wawancara, kemudian juga nanti.
Kita akan interview juga.
Dengan karena kalau untuk level saya.
Jadi benar-benar saingan.
Untuk menjadi pegawai negeri.
Yang dengan jabatan tertentu itu.
Memang benar-benar ketat.
Dan dana pensiun sendiri cukup besar?
Pensiunnya ya lumayan lah. Lumayan.
Pokoknya ada hari tua kita tidak.
Nah, ini untuk yang mungkin ada yang penasaran.
Ini kalau misalnya tadi sudah kita jelaskan.
Bagaimana apa yang akan didapatkan.
Oleh PNS, bagaimana dengan yang didapatkan
Oleh pegawai swasta seperti Anissa pagi ini.
Wah, bisa lagi. Oh gitu.
Dari Iqbal Kurniadi ya.
Mungkin ada yang masih galau ya, kita lihat kelebihan.
Kita lihat ini. Swasta yang pertama.
Gaji lebih besar. Yang kedua,
Mudah mengembangkan diri.
Ketiga, lebih giat bekerja.
Dan keempat, cepat naik pangkat.
Sedangkan ada kekurangan pegawai swasta.
Antara lain tidak ada dana pensiun.
Dan jam kerjanya.
Tidak tentu juga.
Jadi seperti itu.
Jadi perbedaan antara PNS dan juga swasta.
Tinggal memilih saja gitu. Ya, saya pikir.
Juga swasta yang mana dulu gitu.
Bahkan banyak justru gaji.
pegawai negeri lebih besar daripada swasta
Swasta yang mana dulu? Iya, swasta yang mana dulu.
Relatif juga ya. Dan juga pegawai negeri sipil.
Juga pegawai negeri sipil di kementerian mana dulu?
Secara umum lah udah tingkat gaji.
Pegawai negeri sudah cukup baik lah.
Dan tadi satu ya Kak yang juga.
Menonjol begitu kekurangan dari pegawai swasta.
Adanya PHK. Kalau pegawai negeri sipil.
Tidak ada berarti ya? Memang bukannya tidak ada, tapi.
Untuk di PHK itu ada.
Jenjang-jenjang, jadi tidak bisa langsung PHK.
Tapi ada beberapa proses yang harus.
Jadi highlightnya kalau bisa dibilang ini kepastian.
Itu sendiri ya. Iya. Tapi
Sepertinya memang stylenya juga terlihat oke.
Begitu ya. Tapi Anda jangan.
Ke mana-mana karena nanti kami akan kembali lagi.
Dengan Mas Edwin tentunya dengan.
One Minute Tips terkait dengan.
Berpakaian begitu ya.
Untuk itu Anda jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.